Akibat banjir yang tak kunjung surut, sejumlah warga di kawasan tempat wisata Pasir Putih Situbondo terpaksa menjebol beton yang menutupi drainase.
Sudah 3 hari ini banjir yang menggenangi kawasan tersebut membuat arus lalu lintas macet hingga beberapa kilometer.
Beginilah kondisi jalur Pantura Situbondo, tepatnya di depan objek wisata Pantai Pasir Putih.
Derasnya arus banjir membuat jalur Pantura terputus sepanjang lebih dari 100 meter.
Banjir setinggi 50 cm membuat antrian kendaraan hingga 3 km.
Untuk mengurangi ketinggian air, polisi dan petugas BPBD akhirnya menjebol saluran drainase yang tertutup beton dengan menggunakan batu.
Sementara jalur Pantura Pasir Putih ini dalam 2 pekan terakhir sudah terputus akibat banjir selama 2 kali karena buruknya sistem drainase.
Banjir juga merendam lahan pertanian di wilayah Desa Bandung Rejo dan Desa Plandirejo, Kecamatan Plumpang, Tuban.
Sedikitnya 600 hektare tanaman padi yang rata-rata berusia 80 hari rusak terendam banjir.
Kondisi lahan yang lebih rendah dari jalan raya membuat banjir sulit surut.
Untuk mengurangi resiko kerusakan, petani terpaksa harus panen lebih awal dari jadwal yang telah direncanakan.
Akibatnya, hasil panen turun drastis hingga 95%.
Di Sidoarjo, akibat luapan Sungai Brantas yang terjadi di Kecamatan Jabon, Sidoarjo.
Ratusan rumah penduduk dan ratusan hektare persawahan dan tambak milik warga di lima desa terendam.
Warga mengaku mengalami kerugian hingga ratusan juta.